Dalam kategori tersebut, penilaian dilakukan oleh kritikus restoran profesional dan 63.000 lebih suara pembaca. Ada 56 kota yang masuk daftar tersebut.
Kota Bandung menduduki peringkat ketujuh bersanding dengan Paris, Roma, Buenos Aires, Istanbul, Mexico City, dan Kyoto.
Salah satu makanan khas yang diasosiasikan dengan kota Bandung adalah batagor.
Batagor sendiri merupakan singkatan dari nama makanan bakso tahu goreng.
Makanan khas Sunda ini adalah adaptasi dari hidangan Tionghoa Indonesia.
Dan jenis yang paling dikenal luas adalah Batagor Bandung.
Di depan saya sudah ada dua jenis batagor Bandung, yakni batagor kuah dan batagor kering.
Makanan ini disajikan dengan sambal kacang yang gurih berbalut kecap dilengkapi dengan potongan jeruk lemo agar nikmat.
Batagor adalah makanan berbahan dasar tahu putih yang sudah dilembutkan dan diisi adonan.
Biasanya adonan ini adalah campuran ikan tenggiri dan tepung tapioca.
Satu, kita boleh berbangga ya dengan istilahnya makanan tradisional yang diangkat sampai level nasional.
Karena kenapa? Karena sebetulnya batagor itu adalah makanan yang penuh nutrisi.
Kita lihat dari tahunya sendiri ya, tahu itu penuh nutrisi.
Dan banyak orang yang nggak tahu bahwa aduh cuma makan tahu gitu ya, padahal tahu itu penuh nutrisi.
Lalu juga ikannya ya, ikannya itu tenggiri itu juga penuh nutrisi seperti itu.
Selain batagor, Taste Atlas juga memfavoritkan mie kocok.
Di Bandung tak sulit untuk menemukan mie kocok, dari mulai pedagang kaki lima sampai restoran.
Selain mie kuning berbentuk pipih dan tauge sebagai isian utama,
Mie kocok begitu identik dengan topping potongan kikil dan daging iga berukuran besar.
Saking besar kedua topping ini sampai-sampai taugenya nyaris nggak terlihat.
Jadi penasaran, pengen segera coba mie kocok ini.
Dengan tambahan irisan seledri, daun bawang, dan taburan bawang goreng,
Makanan ini semakin memanjakan lidah.
Isiannya mie, toge, kikil.
Atas pencapaian tersebut, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil kemudian mengunggah ucapan selamat.
Atas keberagaman kuliner tradisional di Kota Bandung.
Menurut Ketua Program Studi Pendidikan Tata Boga Universitas Pendidikan Indonesia Yulia Rahmawati,
Ketiga makanan tradisional ini memang banyak diminati semua kalangan sejak zaman dulu.
Setuju banget ya tadi karena dia mampu bertahan ya.
Mampu bertahan dari tahun ke tahun dan tidak tergantikan gitu. Dan
Dan peminatnya di semua kalangan gitu.
Tidak hanya terbatas di kalangan tertentu.
Jadi segmennya juga tidak terbatas gitu.
Dan harganya juga sangat terjangkau.
Rasanya enak, nikmat gitu ya.
Dan nggak menjadikan bosan gitu setiap kalau misalnya cari jajanan makanan yang siap hidang itu bisa langsung disantap gitu.
Selain batagor dan mie kocok.
Kupat tahu juga dinobatkan sebagai makanan tradisional favorit.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.